Awal pekan bulan Juli, Badan Eksekutif Mahasiswa Keluarga Mahasiswa Universitas Negeri Semarang menyebut.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin sebagai King of Silent atau Raja Diam.
Dalam kritik yang disampaikan melalui poster digital ini juga disebutkan.
BEM UNES menilai kinerja Ma'ruf Amin sebagai wapres tidak terlihat di tengah pandemi COVID-19.
Apalagi pandemi sedang mengganas di Indonesia saat ini.
Secara umum Ma'ruf Amin dinilai terlihat absen dan diam.
Kepada Detikcom, Wakil Presiden Ma'ruf Amin menjawab tudingan tersebut.
Ma'ruf Amin mengaku tidak risau akan kritikan tersebut dan menilai bahwa para mahasiswa kurang cermat mengikuti pemberitaan terkait aktivitas yang ia lakukan.
Saya kira tidak begitu merisaukan saya.
Karena silent itu kan tidak berarti itu tidak bekerja kan.
Silent itu bisa juga merupakan semacam gaya kerja seseorang. Ya.
Jadi ada orang dalam bekerja itu ada yang selalu ingin di.
Namanya itu dipublikasi, ada juga yang ya biasa-biasa saja.
Selain itu, Ma'ruf juga menekankan terkait penanganan pandemi.
Ia ikut berkontribusi dalam melakukan koordinasi dan konsolidasi baik di pusat maupun daerah.
Agar pandemi bisa tertangani dengan baik.